Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono atau SBY mencuit di Twitter meminta aparat penegak hukum netral dalam pemilu dan tidak disusupi agen politik.
Elit partai politik bereaksi atas cuitan SBY yang dinilai menyindir pihak tertentu.
SBY melontarkan kritik melalui cuitan di akun Twitternya meminta penegak hukum seperti TNI dan Polri netral menjelang satu tahun pemilu.
Penegak hukum juga jangan disusupi agen politik tertentu.
Sejumlah elit partai politik meminta SBY berhati-hati melontarkan sindiran karena bisa berbalik ke dirinya sendiri.
Pasalnya saat SBY berkuasa banyak mantan purnawirawan TNI yang berada di sekelilingnya.
Sementara Partai Demokrat membela SBY dengan menegaskan SBY tidak menyindir aparat penegak hukum tertentu.
Cuitan SBY hanya mengingatkan agar seluruh elemen penegak hukum netral dan tidak menyalahgunakan institusinya untuk bermain politik.
Elit Demokrat juga membantah cuitan SBY berkaitan dengan keputusan.
Putusan pengadilan atas kasus Senturi.
Pertama, pengalaman beliau dulu, apakah ada angkatan tertentu yang terlibat dan dekat dengan beliau, kemudian terlibat di dalam politik.
Kalau memang tidak, maka beliau boleh berbicara seperti itu.
Merupakan hints, ya, kita dukung.
Tetapi menurut saya jangan terlalu bermain-main dengan isyarat-isyarat.
Seperti itu. Nanti kalau tidak jelas berbalik kalah sendiri nanti.
Nah, tentunya sebagai bapak bangsa yang sudah tentunya memerintah ataupun menjadi presiden dua kali berturut-turut.
Tentunya ini juga mengingatkan kepada seluruh komponen masyarakat, terutama aparat penegak hukum dan juga TNI Polri.
Bahwa ini sekarang sudah memasuki tahun politik.
Sehingga tentunya Pak SBY memberikan pandangan bahwa harus kembali kepada ketentuan yang tertinggi, yaitu netralitas.